Hilang dia, gak punya uang buat masak masak.
Assalamualaikum, Kang. Tin.
Ceu Yoyo mau ke mana?
Mau ke rumah Pak Kemet.
Duluan ya, assalamualaikum.
Apalagi sih, Tin?
Saya berangkatnya kapan atuh?
Ya ampun si Entin.
Kamu gak sadar apa?
Pas kamu daftar aja kamu tuh udah.
Pak Ustadz dari mana?
Kalau nyapa orang itu pakai salam.
Pak Ustadz dari mana?
Kamu tidak perlu tahu urusan saya, Ocat.
Kalau saya kasih tahu juga paling jawabannya cuma.
Salah terus.
pak ustadz ibu yesterday
Kayaknya teh emak udah pulang, A.
Dedeh cantik nggak perlu takut.
Kan ada Asobri.
Dede cantik serius apa enggak sama Asobri?
Berarti nggak boleh takut.
Semua harus kita hadapi.
Apa pun yang terjadi, Sobri akan melamar Dedeh.
Apabila emak sama bapak tidak menyetujui.
Sobri sama Dede akan kawin lari.
Assalamualaikum.
Aku
Aku

tapi udah berapa hampir
Pak Ustadz tidak ke musola.
Kalau berdoa itu.
Saya bukan mendoakan.
Ucapan itu doa.
Kalau mau berucap.
Saya capek mau istirahat.
Iya, Pak Ustadz.
Arisan kapan lagi sih?
Masih lama, Kang.
Di rumah siapa, Tang?
Oh, pantesan hilang dia.
Gak punya uang buat masak-masak.
Mau ke rumah Pak Kemet.
Duluan ya, assalamualaikum.
Apalagi sih, Tin?
Saya berangkatnya kapan atuh?
Ya ampun si Entin.
Kamu gak sadar apa? Pas kamu daftar aja kamu tuh udah tua.
Neng Dedeh nu nyandak rantang.
Sekarang teh sepi ya, Kang Bos.
Gak ada Dedeh.
Kalau misalkan kebun sudah bisa ditinggal.
Dan kamu teh sudah bisa ngurusin sendiri.
Saya mau ngajarin, membantu anak anak di kampung untuk belajar ngaji di masjid.
Kekeluargaan itu teh dibangun di rumah dan diperkuat di masjid.
Masih ada, Kang Bos, anak-anak yang mau ngaji.
Cuy lihat sekarang teh pada sibuk sama HP.
Kita tidak tahu kalau tidak mencoba.
Yang terpenting teh niat kita baik.
Harusnya teh dengan adanya gadget.
Komunikasi jadi lebih mudah.
Dan silaturahmi bisa terjalin dengan baik.
Tapi bukan itu masalahnya.
Yang hilang sekarang teh dari kampung Cidahu.
Itu rasa kekeluargaan.
Sampai ke situ, Kang Bos, jadi pusing.
Mendingan cuy mah nembang aja deh.
Katembong ti kajauhan.
Neng Dedeh nu nyandak rantang.
Mau ke mana, Teh?
Mau ke rumahnya Pak Kemet.
Teteh denger kamu baru dibeliin kios ya sama Koswara.
Kamu emang aneh ya.
Jangankan lagi sedih, Kom.
Udah seneng begini aja kamu tuh masih ngeluh terus.
Asal tahu, Kom.
Semua orang itu punya kekurangan.
Si Koswara juga punya kekurangan.
Cuma satu kekurangannya Koswara.
Punya istri seperti kamu.
Ari si teteh.
Banyak orang yang kerja, Kum.
Tapi tetap aja gajinya lebih kecil dari istrinya.
Akhirnya kayak kamu juga baperan.
Anak-anaknya minta uang jajan sama maminya.
Ya tetap saja kan mereka masih kerja tapinya.
Tapi percuma juga kerjaku.
Soalnya gajinya juga tidak dipergunakan di rumah.